Mola Update. Bersama saya Indah Setiani. Dan saya Banyu Nugra. Sebagai platform layanan streaming di Indonesia, Mola TV menghadirkan
Hiburan terlengkap untuk seluruh anggota keluarga, mulai dari sport, film, serial, gaya hidup, hingga tayangan ramah anak yang edukatif dan inspiratif. Manchester City akan mengawali Liga Inggris musim ini dengan bertamu ke markas tim.
Musim lalu dua kali mengalahkan mereka, Wolverhampton Wanderers. Usai kalah 2 gol tanpa balas di Etihad Stadium,
Tim Pep Guardiola takluk 3-2 dalam duel berikutnya di Molineux Stadium.
Adama Traore menjadi aktor utama di balik dua kemenangan Wolves atas The Citizens musim lalu.
Winger cepat asal Spanyol ini mencetak 3 dari total 5 gol yang bersarang di gawang Manchester City.
Saksikan duel Wolves melawan Manchester City Selasa dini hari nanti hanya di Mola TV.
Selain sport, juga ada tayangan eksklusif film berkelas yang hanya tayang di Mola TV.
Salah satu sinema andalan di Kanal Movies adalah Waiting for the Barbarians.
Yang dibintangi aktor ternama Hollywood seperti Johnny Depp, Robert Pattinson, hingga Mark Rylance.
Film ini berkisah tentang seorang hakim senior di wilayah perbatasan.
Yang kehidupannya terusik sejak kedatangan seorang polisi yang gemar menginterogasi orang dengan cara kejam.
I want these people out of here!
Selain sepak bola dan film, Mola TV juga memuaskan kebutuhan.
Anda akan tayangan soal gaya hidup di kanal Living.
Siapa bilang hunian berukuran kecil tidak bisa memiliki fasilitas mewah?
Dalam Tiny Luxury episode kelima ditampilkan kisah keluarga yang pindah dari rumah yang luas ke sebuah rumah mungil.
Tyson dan Michelle Spice akan membantu menyulap rumah kucil tersebut menjadi lebih berkelas.
Jadi komplit kan tayangan di Mola TV? Semuanya ada.
Atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Jadi kalau Anda mau menyaksikan tayangan-tayangan yang sudah kita bahas,
Segera berlangganan Mola TV.
Apalagi sekarang ada paket terbaru dari Mola TV, yaitu paket Mola HBO.
Paket ini complete offering untuk seluruh keluarga.
Sekian Mola Update kali ini.